3 bulan sudah sejak pembatasan sosial dan penerapan protokol kesehatan.
Masyarakat wajib mengenakan masker saat berkegiatan di luar rumah.
Namun, masih ada pemahaman yang keliru tentang bagaimana memakai masker yang baik dan benar.
Masih banyak warga yang kerap keliru dalam menggunakan masker.
Dengan alasan sulit bernafas, warga pun menurunkan masker ke bawah dagu.
Entah karena kebiasaan, entah refleks, mereka kerap menurunkan masker ke bawah dagu atau tidak menutup penuh bagian hidung.
Suka pengap gitu loh. Kadang-kadang diturunin, kadang-kadang kalau lagi di luar pasti dinaikin. Kalau lagi gerah aja diturunin gitu. Jadi refleks aja ya. Sebenarnya kamu nyaman nggak sih? Untuk saat ini belum. Belum ya. Karena kebiasaannya emang dari dulu kan nggak pernah pakai masker.
Jadi kalau untuk beraktivitas tuh jadi agak sedikit susah untuk bernafas aja sih kalau pakai masker.
Pakai masker yang benar. Benar.
Tahu gini kan?
Kamu tau nggak kalau diturunin ke dagu itu salah?
Ya, kayaknya sih salah ya. Saya ngerasa kalau ini salah gitu.
Cuman kayaknya refleks aja gitu. Kalau gini kan kayaknya enteng gitu.
Sebelumnya, pemerintah melalui gugus tugas penanganan COVID-19 telah mengingatkan warga.
Agar tidak menurunkan masker ke bawah.
Kita tidak menyadari bahwa menurunkan masker ke dagu itu sama dengan mencemari bagian dalam masker.
Dengan penyakit yang mungkin nempel di dagu.
Sehingga kalau kemudian kita naikkan lagi ke atas, itu tidak memberikan makna yang baik untuk kita.
Oleh karena itu kalau memang terpaksa harus melepas masker, lepas.
Jangan disangkutkan di dagu.
Selain itu, Perhimpunan Dokter Umum Indonesia.
Mencatat terdapat beberapa kesalahan yang dilakukan orang saat menggunakan masker.
Pertama, pastikan Anda cuci tangan sebelum mengenakan masker.
Kedua, jangan sentuh bagian depan masker karena sesungguhnya di sanalah bakteri atau virus bisa menempel.
Jangan menurunkan masker ke area bawah dagu.
Terakhir, jangan biasakan melipat masker.
Yang memungkinkan bagian dalam masker terpapar bakteri yang berada di bagian luar masker.
Data belum menunjukkan.
Tren penurunan angka kasus aktif COVID-19 di Indonesia.
Yang artinya pandemi masih berlangsung.
Harus kita ingat lagi bahwa perilaku menggunakan masker bukan hanya melindungi diri kita.
Melainkan melindungi dan memberi kenyamanan bagi orang lain di sekitar kita.
Tim Liputan, CNN Indonesia.